Inilah deretan hidangan lezat khas Indonesia yang disiapkan untuk tamu negara.
Selama perhelatan KTT ke-42 ASEAN di Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Aneka hidangan laut yang menjadi suguhan utama bagi kepala negara dan delegasi ini.
Disajikan para chef yang dikepalai oleh Chef Arnold Purnomo.
Arnold menyebut tema besar hidangan dalam acara internasional ini adalah The Taste of Archipelago.
Konsepnya karena kita di Labuan Bajo, jadi konsepnya itu adalah The Taste of Archipelago.
Di mana Indonesia itu sangat luas dan juga banyak sekali pulau.
Jadi kita menyesuaikan dengan konsepnya selama KTT ASEAN Summit yang ke-42 ini berjalan.
Arnold juga menyatakan timnya tidak menyajikan makanan yang sama dua kali.
Hal itu berarti tidak ada pengulangan menu yang disajikan.
Para panitia itu benar-benar mengkonsepkan setiap lunch atau dinner itu tujuannya apa.
Untuk siang makanan lunch itu untuk meeting, jadi lebih formal.
Untuk makan malam karena ada entertainment dari Mas Tama.
Dikasih challenge untuk tim challenge kali ini.
Yaitu adalah bagaimana bisa menyajikan street food, seafood dengan proper.
Berbagai sajian dihidangkan mulai dari ikan kuah asam hingga nasi bumbu.
Sebagai informasi, nasi bumbu adalah makanan tradisional suku Manggarai.
Bukan hanya makanan, kopi spesial pun disajikan.
Seperti dari
Flores dan Bajawa.